Pemerintah menandatangani peraturan pemerintah pengganti undang-undang tentang perlindungan anak.
Perpu dimaksudkan untuk mengatasi kekerasan seksual terhadap anak yang semakin signifikan.
Kejahatan pada anak sudah masuk kejadian luar biasa yang mengancam kehidupan anak-anak.
Kejahatan luar biasa membutuhkan penanganan dengan cara-cara yang luar biasa pula.
Pemberatan pidana, yaitu berupa ditambah sepertiga dari ancaman pidana.
Dipidana mati, seumur hidup, atau pidana penjara paling singkat 10 tahun dan paling lama 20 tahun.
Pidana tambahan, yaitu pengumuman identitas pelaku.
Tindakan berupa kebiri kimia dan pemasangan alat deteksi elektronik.